Partai Kebangkitan Bangsa dan Partai Persatuan Pembangunan sepakat untuk bekerja sama dalam Pilkada Jawa Timur 2018.
Kedua parpol itu mendiskusikan figur yang dipersiapkan untuk menjadi pesaing ex-gubernur Jatim Khofifah Indar Parawansa.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar mengatakan.
Pembicaraan soal Pilkada Jatim menjadi topik yang cukup lama diperbincangkan dalam pertemuannya dengan PLT Ketum P3 Mardiono pada sore tadi, Saudara.
Ia menyampaikan kedua parpol hampir sepakat untuk mengusung figur yang sama.
Namun Muhaimin enggan membeberkan siapa figur yang dipersiapkan untuk menandingi Khofifah di Pilkada Jatim 2017.
Jatim. Jatim tadi memang menyita waktu agak banyak dalam pembicaraan.
Agak banyak dan hampir sepakat pokoknya kita harus mengusung seseorang.
Nah, siapa dia ini masih rahasia.
Masih rahasia, nanti kalau bocor ketahuan Khofifah bahaya itu.